Setelah ditetapkan KPU sebagai presiden dan wakil presiden terpilih,
Prabowo Gibran melakukan sowan politik.
Jokowi tidak membentuk tim transisi.
Tetapi akan menyiapkan agar transisi berjalan mulus.
Bila diminta presiden dan wapres terpilih.
Tak hanya itu, Saudara, Jokowi juga meminta penerusnya.
Prabowo Gibran segera bekerja pasca dilantik pada Oktober mendatang.
Presiden dan wakil presiden terpilih harus mempersiapkan diri.
Dengan perencanaan-perencanaan yang sudah dikampanyekan.
Untuk masuk nanti setelah pelantikan langsung kerja.
Ini kita itu menyiapkan agar transisinya itu bisa berjalan mulus dan baik.
Sehingga presiden, wakil presiden terpilih bisa langsung bekerja setelah dilantik. Itu kalau.
Kalau itu juga diminta dari.
Presiden dan wakil presiden terpilih.
Pesan Presiden Joko Widodo kepada Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Diungkapkan di arena rapat kerja nasional pemerintah.
Di Bumi Serpong Damai, Tangerang, Banten.
Jokowi seolah memberi perintah kepada pemimpin Republik setelahnya.
Yakni Menteri Pertahanannya saat ini, Prabowo, dan putra sulungnya.
dan juga dikeluarkan oleh menteri pertahanannya saat ini prabowo dan putra sulungnya gibran
Saat Prabowo Gibran ditetapkan Komisi Pemilihan Umum.
Sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Prabowo dan Gibran tancap gas bersafari politik.
Prabowo menemui rekan lamanya di koalisi Pilpres.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa,
Prabowo datang ke kantor PKB menjajaki koalisi politik.
Saudara Anies Baswedan dan.
Dan kontestasi demokrasi harus tajam.
Dan saya anggap sudah selesai dan memang sudah selesai.
Melihat ke depan, bekerja untuk rakyat.
Prabowo dan Muhaimin menjalin koalisi Pilpres.
Saat sinyal Muhaimin jadi calon wakil presiden.
Muhaimin kemudian jadi pendamping Anies Baswedan.
Tak cuma Prabowo yang sowan, Gibran juga.
Gibran menemui Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Karena bagaimanapun beliau itu.
Mentor dan juga seorang.
Dan wakil presiden itu sangat penting sekali.